Saudara, ada informasi di Kabupaten Jayapura, Papua.
Seorang remaja menjadi korban persekusi teman-temannya.
Dari pemeriksaan polisi, salah satu pelaku diduga cemburu.
Dan menuding korban merebut kekasihnya.
Seorang remaja menjadi korban persekusi oleh tiga temannya.
Di wilayah Pasar Lama Sentani, Kabupaten Jayapura.
Akibat penganiayaan, korban mengalami pendarahan dan pingsan.
Sehingga langsung dibawa ke rumah sakit.
Dari video amatir tersebut, polisi kemudian menangkap dua pelaku penganiayaan.
Sementara satu orang lainnya masih dalam pengejaran.
Dari pemeriksaan, diketahui salah satu pelaku berinisial PP.
Diduga cemburu dan menuding korban merebut pacarnya.
PP cemburu menuduh korban RA.
Ada menjalin hubungan pacaran dengan pacar pelaku saudari.
Bisa dilihat satu unit handphone merek Samsung.
Yang digunakan untuk melakukan perekaman video.
Kedua pelaku kini ditahan di Rutan Polres Jayapura.
Juga tengah memburu perekam video persekusi.